Komandan. Saya mau ke musola. Awas. Kalau kalian jadikan rumah saya markas komando CI.
Kamu. Tapi kalau nanti kamu berubah pikiran dan ingin kembali ke restoran ini, kamu hubungin saya, ya. Iya, Pak. Makasih ya, Pak. Kalau gitu cucu pamit. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nina Bobo, oh Nina Bobo, kalau tidak.
Digigit nyamuk.